Persebaya Surabaya akan pindah markas sementara mulai bulan November hingga Desember mendatang.
Laga melawan Persib Bandung menjadi pertandingan terakhir Persebaya Surabaya di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Pasalnya saat ini Stadion Gelora Bung Tomo akan digunakan sebagai venue Piala Dunia U17 mulai November hingga Desember mendatang.
Di putaran pertama Liga 1, tim Bajul Ijo masih menyisakan satu laga kandang melawan Bali United 20 Oktober nanti.
Setelah berkoordinasi dengan PT Liga Indonesia Baru, laga kandang melawan Bali United diubah menjadi laga tandang.
Menurut Ketua Panitia Pelaksana Persebaya Surabaya Ramsurahman, selama Stadion Gelora Bung Tomo digunakan untuk Piala Dunia,
Telah disiapkan dua opsi stadion pengganti, yaitu Stadion Gelora Delta Sidoarjo dan Stadion Joko Samudro Gresik.
Keputusan stadion mana yang akan digunakan akan diputuskan paling lambat tanggal 13 Oktober nanti.
Saat ini manajemen Persebaya masih berkoordinasi dengan Pemkab dan pengurus klub setempat untuk meminjam stadion.
Ya, kami kemarin sudah terima surat dari PT Liga Indonesia Baru.
Ini menjadi pertandingan terakhir di Stadion Gelora Bung Tomo.
Setelah itu kami harus pindah jadi musafir.
Kami sudah menjajaki dua stadion.
Antara Stadion Gelora Delta Sidoarjo atau Stadion Gelora Joko Samudro Gresik.
Selama pagelaran Piala Dunia U17, Persebaya Surabaya akan dua kali menggelar laga kandang.
Yaitu melawan Persis Solo tanggal 4 November dan PSIS Semarang tanggal 26 November. Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.